Timnas Indonesia akan menjamu Islandia pada laga persahabatan internasional hari ini jam 7 malam nanti di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta.
Laga ini tentu saja bergengsi mengingat lawannya adalah kontestan Piala Dunia 2022.
Dikutip dari detik.com, PSSI mematok harga tiket pertandingan timnas Indonesia versus Islandia mulai 100 ribu rupiah, itu yang paling murah ya, hingga 1,5 juta rupiah.
Berikut ini rincian harga tiket tim nasional Indonesia melawan Islandia di Gelora Bung Karno, Jakarta.
Kalau kita lihat ini tiket laga persahabatan antara Indonesia dan Islandia, selain juga ini menjadi laga persahabatan yang juga prestisius karena Islandia menjadi salah satu kontestan di Piala Dunia 2018.
Ini juga menjadi saksi sejarah baru di mana Stadion Utama Gelora Bung Karno baru direnovasi besar-besaran dan ajang ini menjadi ajang uji coba pertama kalinya antara tim nasional Indonesia yang sudah.
Akhirnya bisa memakai kembali Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Tiket paling mahal kalau kita lihat ini ada di deretan VVIP ya, deretan VVIP itu ada di sini. Kemudian ini harganya sekitar 1,5 juta. Kemudian agak di sisi kanan dan kirinya, yaitu di deretan VIP A dan juga VIP B di barat, ini harganya 1 juta rupiah, ini selisihnya 500 ribu rupiah.
Kemudian sementara VIP di timur.
Kalau kita lihat di sebelah sini atau opposite dari VIP di barat ini harganya lebih murah lagi, yaitu Rp750.000.
Kalau kita lihat nanti pertandingan ini akan dibuka rencananya oleh Presiden Joko Widodo. Kemungkinan besar Presiden Joko Widodo pastinya ya akan ada di tribun VVIP di sini untuk menyaksikan pertandingan pembuka atau pertandingan pertama di Stadion Utama Gelora Bung Karno pasca direnovasi.
Kalau tadi itu harga-harga tiket yang cukup mahal dari VIP, VVIP dan juga VIP.
Selanjutnya untuk barisan kategori 1A hingga dibanderol dengan harga Rp300.000.
Ini kategori 1A, 1B, 1C, dan 1C di sini ya.
Ini harganya semua Rp300.000. Jadi kalau Anda memang belum punya uang 1,5 juta atau 1 juta rupiah, silakan masuk ke kategori 1.
Yang harganya 300 ribu rupiah.
Bagaimana kalau Anda tidak punya uang?
anda masih punya uang
anda masih punya uang
Anda masih punya kesempatan sebenarnya untuk mendapatkan tiket yang lebih murah lagi, yaitu kategori 2 di wilayah selatan dan juga utara.
Ini mungkin akses pandangan visualnya memang jauh ya, cukup jauh. Harganya Rp175.000.
Sementara di kategori 3 yaitu tribun atas yang memang sangat jauh ya dari lapangan, ini harganya cukup membayar Rp100.000.
Kebanyakan supporter-supporter fanatik tim nasional.
Indonesia ini adanya di sini nih, kategori 2 ataupun kategori 3 yang justru biasanya suara dukungannya jauh lebih keras dari dibandingkan yang ada di tribun VIP dan juga VVIP.
Itu tadi harga-harga yang kemudian Anda bisa beli untuk menyaksikan pertandingan perdana setelah Stadion Utama Gelora Bung Karno selesai direnovasi pada malam hari ini.